Berbagai buah tangan bisa didapat di Kota Madiun, Jawa Timur.
Lokasinya yang strategis, yakni berbatasan dengan Jawa Tengah dan penghubung ke berbagai kota di Jawa Timur, membuat Madiun ramai disinggahi pemudik.
Anda bisa memanfaatkan ruas tol ataupun jalan arteri.
Jalan Pahlawan bisa menjadi salah satu alternatif lokasi berburu oleh-oleh.
Ada beragam oleh-oleh di sini.
Brem yang identik dengan kota Madiun salah satunya.
Di sini pengunjung tak perlu khawatir karena bisa mendapatkan harga murah meriah, mulai dari Rp20.000 sampai Rp50.000.
Di sini ya kita beli oleh-oleh khas Madiun aja, sambal pecel, tempe, keripik tempe, dan brem mungkin, Pak.
Nah, kurang lengkap kalau Anda tak membeli roti bruder.
Ada beberapa toko yang menjualnya, antara lain Bruder Cokro.
Roti dengan cita rasa manis dan empuk itu dijual mulai Rp9.000 sampai Rp12.000.
Diizinkannya kegiatan mudik tahun ini membuat penjual roti bruder pun panen pembeli.
Ya, sekarang kita bisa lumayan lah.
Yang datang baik walk in maupun yang pesan, kita bisa kurang lebih 8-10 ribu roti terjual.
Saat aktivitas mudik dilarang, toko ini hanya bisa menjual ratusan roti saja per hari.
Seorang pembeli, Mita, memborong 150 potong roti bruder untuk disuguhkan dalam acara keluarga di Semarang.
Tahun lalu kan cuma Zoom aja, terus ke saudaranya cuma dekat-dekat aja.
Terus tahun ini kan borong gara-gara kumpul semua keluarganya.
Di sini pengunjung juga bisa membeli kue khas Madiun produksi pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah.
Harganya bervariasi dan masih terjangkau.
Tak lengkap memang jika berkunjung ke Madiun tanpa buah tangan yang satu ini.
Lelah berburu oleh-oleh, tiba waktunya memanjakan perut.
Ada banyak tempat makanan legendaris di Kota Madiun.
Salah satunya Suronatan.
Dawet dan gado-gado menjadi andalan depot yang eksis sejak 1962 itu.
Semangkuk dawet berisi ketan hitam, jenang sumsum, tape, cendol, dan santan yang disiram.
Gula khas ini dibanderol hanya dengan Rp10.000 saja.
Setiap tahun kalau nggak ada corona ya pasti mampir sini.
Pandemi juga menghantam kedai dawet Suronatan.
Namun kini tempat makan ini ramai kembali.
Saya berimbas yang biasanya omset 5 juta kena 500 ribu, 700 ribu sehari.
Jika Anda masih punya cukup waktu di Madiun, Anda bisa menikmati suasana malam di sekitaran Jalan Pahlawan.
Lampu-lampu taman kota dan jalur pedestrian yang rapi bisa menjadi pemandangan untuk melepas lelah sebelum Anda melanjutkan kembali perjalanan.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Dari kami, Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Madiun, Jawa Timur.